Oke, sesuai dengan tema hari ini, goesin aja.
Saya mau bahas fenomena goes ini dengan para pelaku termasuk para ahli.
Soal bagaimana sih aturan bersepeda yang baik dan aman.
Bagaimana juga nih pemerintah menjamin kegiatan bersepeda.
Yang nampaknya banyak dilakukan orang karena takut pakai kendaraan umum.
Dan apakah kegiatan bersepeda ini dilakukan atas dasar kesadaran atau hanya latah ikut-ikutan?
Bergabung bersama saya melalui Zoom ada Dr. Andi Kurniawan,
Dokter spesialis kedokteran olahraga, ada Fani Rahmita dari Institute for Transportation and Development Policy.
Ada juga Putut Sudaryanto, Ketua Komunitas Bike to Work Indonesia.
Kita sapa, halo semuanya, selamat sore.
Selamat sore, Mbak Puspa.
Oke, saya akan ngobrol-ngobrol dengan ketiganya, tapi nampaknya kita harus jeda dulu.
Jadi Anda akan kembali lagi dengan saya, kita bahas soal sepeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda kembali di CNN Indonesia Connected, kembali bergabung bersama saya untuk bahas soal sepeda nih.
Fenomena sepeda di Indonesia melalui Zoom.
Ada Dr. Andi Kurniawan, dokter spesialis kedokteran olahraga.
Ada Fani Rahmita, manajer komunikasi.
Ada Putut Sudaryanto.
Ketua Komunitas Bike to Work Indonesia.
Saya akan tanya pertama nih untuk
Mas Putut ya. Mas Putut.
Sekarang sepedaan makin rame nih.
ITDP bahkan memprediksi kenaikannya.
Kali lipat sekarang di masa transisi.
Pandemi ini. Gimana tanggapannya?
Happy atau justru khawatir?
Kalau pertanyaannya seperti itu.
Membahagiakan, menggembirakan, tapi.
Sekaligus mengkhawatirkan, Mbak Puspa.
Kenapa happy dan juga khawatir?
Ya, happy-nya adalah.
Seperti yang Mbak Fani bilang.
Bahwa pertumbuhan pengguna sepeda itu 10.
Betul ya, di rute saya.
Dari rumah ke kantor itu biasanya saya paling.
Ketemu dua tiga orang.
Tiga bulan terakhir ini saya bisa ketemu lebih dari lima.
Bahkan pernah juga di atas 20 orang dengan.
Berbagai tujuan. Ada yang ke tempat kerja,
Ada yang olahraga, rekreasi, dan lain.
Sebagainya. Mengkhawatirkan itu kan.
Menggembirakan sekali ya. Dan ini.
Terjadi di berbagai kota di seluruh Indonesia.
Karena saya juga sempat tanya ke kawan-kawan.
Penggiat bike to work di seluruh Indonesia.
Semua mengatakan semua kota.
Yang kita punya penggiat mengatakan.
Naik semua pengguna sepeda di kota.
Sampaikan tadi mengkhawatirkan.
Ya, ini terkait dengan saat ini yang kita.
Alami pandemi COVID-19.
Jadi saya masih
Melihat banyak sekali kawan-kawan yang
Mengkhawatirkan ini adalah karena AB.
Terhadap protokol kesehatan.
Kemudian abai terhadap aturan.
Lalu lintas. Nah, ini betul-betul.
Jalan raya itu menjadi tidak nyaman.
Untuk teman-teman pengguna.
Kendaraan yang lain. Jadi seharusnya kan.
Protokol kesehatan terutama saya masih.
Melihat banyak sekali yang abai. Nah, ini.
Betul-betul mengkhawatirkan dan.
Saya takut sekali ketika teman-teman sepeda.
Ini karena kegiatannya menjadi
Kluster baru penyebaran COVID.
Ini yang membuat khawatir.
Ada ketakutannya juga ya, walaupun kayaknya jadi banyak.
Temen gitu sekarang sepedaan.
Oke, sekarang saya ke Mbak Fani.
Mbak Fani, saya harus nanya nih, sepedaan juga nggak sih?
Karena udah lagi menghindari.
Transportasi publik, jadi sehari-hari.
Sebenarnya naiknya public transport. Oke.
Tapi di masa transisi ini banyak.
Yang akhirnya shifting memilih sepeda.
Daripada naik ojek mungkin, atau masih takut?
Gitu naik transportasi publik.
Nah, dengan banyaknya pesepeda.
Artinya juga ada peluang kecelakaan yang.
Semakin tinggi. Sejauh ini Mbak Fani.
Ngelihat hak pesepeda sudah diberikan dengan
Baik belum sih khususnya di kota besar seperti Jakarta ini?
Project atau program yang.
Baik di Jakarta maupun di kota-kota.
Lain di Indonesia sampai saat.
Di Indonesia ini memang belum banyak.
Keamanan dan kenyamanan dari pesepeda itu sendiri.
Jumlah pesepeda, terus juga.
Gaya hidup ini harusnya jadi momen.
Yang harus diambil oleh pemerintah.
Kota dan juga pemerintah nasional.
Untuk bisa meningkatkan keamanan.
Dan kenyamanan para pesepeda.
Ini jadi momen untuk bisa.
Kita punya kota yang.
Ramah pesepeda dan juga.
Menjamin keamanan dan keselamatan.
Kalau mendengar pernyataan dari.
Mbak Fani, kemudian Mas Putut.
Kayaknya sekarang banyak orang yang apa pun motifnya.
Yang penting sehat gitu ya. Ada yang mau.
Emang olahraga pure atau memang cuma.
Ingin senang senang dengan teman.
Tapi setelah pandemi nih dok, apa yang
Harus disadari oleh pesepeda ketika
Melakukannya di ruang terbuka karena.
Tadi semakin banyak orang kok jadi.
Mas Putut tadi ya. Jadi ada.
Ketika kita bicara orang berpindah ke sepeda, yang pertama.
Seperti Mbak Fani ya. Terus kemudian.
Dengan bersepeda itu juga meningkatkan.
Berolahraga sebagai part of daily.
Exercise mungkin. Terus kemudian.
Yang ketiga, ketika kita menggunakan
Sepeda itu mungkin social atau social.
Distancing atau physical distancingnya.
Lebih mudah dibandingkan berlari.
Atau lagi jalan menghindar.
Orang itu lebih gampang gitu.
Meningkatkan imunitas. Tapi yang ada sekarang.
Justru malah gowesnya tuh kenceng-kenceng.
Gitu. Terus kemudian nggak pakai.
Masker. Terus kemudian.
Setelah itu untuk menghindari physical distancing.
Kafe dengan banyak teman gitu. Jadi.
Bahwa teman-teman influencer.
Atau teman-teman yang tadinya.
Itu untuk kesehatan justru malah.
Atau tertular dari COVID-19.
Sebelah sini gitu. Jadi benar-benar.
Pakai masker saya juga melihat banyak.
Pesepeda yang justru malah.
Teletonan, terus kemudian tidak pakai masker.
Dan segala macam itu menjadi.
Kekhawatiran dan perlu.
Informasi juga bahwa hari ini.
Atau beberapa jam yang lalu WHO.
Tuh memikir ulang.
Penularan melalui udara.
Jadi airborne gitu. Jadi itu.
Juga sudah menyatakan.
Penularan melalui udara.
Atau COVID ini bertahan di udara itu.
Sangat cukup besar sekali. Jadi.
Masker itu menjadi sangat penting.
Sekali buat para pesepeda.
Jaga jarak penting, apalagi kalau kita.
Lihat data dari gugus tugas, angkanya.
Semakin naik, kemarin bahkan rekor tertinggi.
Dan juga tadi ada.
Dari WHO juga yang menyatakan.
Nampaknya ini ada dugaan.
Bahwa virus ini airborne, ada.
Ketakutan di mana-mana, tapi saya harus tanya Mas.
Putut, kebiasaan teman-teman bike to work ini.
Mengikuti protokol kesehatan untuk bersepeda.
Di masa pandemi seperti ini.
Kayak gimana? Mereka patuh nggak sih?
Atau mungkin kalau misalnya.
Nggak patuh ada temen yang ngingetin atau mungkin.
Ada medium untuk saling mengingatkan seperti apa?
Karena sekarang kan.
Lebih banyak kita bermain di online ya, Mbak.
Untuk campaign, untuk edukasi dan lain sebagainya.
Maka tidak kurang-kurang.
Kami selalu himbau.
Sampaikan dengan berbagai cara.
Melalui media juga. Semua akun.
Media kita juga kita manfaatkan.
Kemudian cara cara seperti yang
Hari ini kita lakukan. Hampir setiap
Hari saya menjadi narasumber, Mbak, untuk
Edukasi itu gitu. Jadi.
Ya, melalui kawan-kawan komunitas sepeda.
Yang ada kita juga sama-sama untuk saling.
Mengingatkan dan bahkan kita sampai.
Kita sampai membuat.
Poster-poster, meme, dan lain sebagainya.
Ini kami juga tes.
Ya, insya Allah nanti dalam waktu dekat kita.
Akan rilis bersama-sama dengan kawan-kawan.
Yang lain. Nah, ini upaya-upaya ini.
Terus kita lakukan sehingga.
Kekhawatiran tadi saya ada.
Dr. Andi itu betul-betul kita bisa.
Kurang bisa reduce, jangan sampai.
Kita mau sehat malah menjadi.
Beban untuk masyarakat yang lain begitu.
Iya, mau sehat.
Moral kami juga, beban tanggung jawab moral kami juga.
Ya ayo sama-sama kita tetap bersepeda.
Tapi kita tetap sehat dan
Membantu masyarakat semua untuk.
Penyebaran COVID ini.
Semua orang mau sehat nih, Dokter Andi.
Kita lihat mungkin untuk orang-orang.
Yang sekedar ikut-ikutan pun ada tujuan.
Untuk kesehatan di dalamnya ya, apalagi.
Di tengah pandemi yang menuntut orang harus selalu.
Dalam keadaan sehat. Tapi bagaimana
Kemudian menjadikan bersepeda.
Adalah kegiatan yang betul-betul.
Jadi lebih baik itu ketika.
Misalnya kita bersepeda itu.
Sebagai bagian dari.
Transportasi kita gitu. Jadi.
Misalnya kita harus ingat juga.
Bahwa pemerintah itu agak.
Melonggarkan PSBB itu.
Lebih karena ekonomik. Jadi.
Lebih karena ekonomi dibandingkan masalah.
Kesehatannya atau public health-nya ya.
Saran saya teman-teman itu.
Misalnya seperti bike to work.
Ke kantor atau kita bekerja itu.
Ketika kita melakukan olahraga.
Itu sebaiknya masih di rumah saja gitu.
Jangan di luar rumah gitu.
Misalnya seperti itu. Terus kemudian berolahraga.
Atau bersama anggota keluarga.
Komunitas dulu. Karena salah.
Adalah anggota keluarga kita.
Dan hari ini itu.
Jadi tertinggi sepanjang.
Sejarah kita gitu.
Jadi lingkungan kita.
Masih lingkungan yang COVID, jadi itu.
Teman-teman harus ingat gitu.
Banyak yang shifting, tapi ternyata harus dibedakan.
Aktivitasnya untuk transportasi.
Dan juga olahraga. Nampaknya memang olahraga.
Masih tetap baik di rumah aja begitu ya dok ya.
Tapi aku bisa ke Mbak Fani sekarang. Sayangnya.
Kalau kita tadi seperti dokter Andi.
Bilang kalau mau sehat.
Kadang nih ya kalau di Jakarta kaum.
Urban ini harus berbagi ruang dengan.
Transportasi lainnya. Kita kalau mau
Ke kantor pakai sepeda, kita harus rebutan jalan.
Sama motor atau mobil mungkin ya. Tapi.
Kalau motor dan mobil udah ada aturannya berkendara.
Di jalan raya. Gimana kemudian dengan
Sepeda, Mbak Fani?
Sebenarnya aku setuju banget sama.
Tadi Dokter Andi bilang.
Memang sebenarnya di.
Kota lain di dunia.
Peningkatan sepeda ini memang lebih banyak ke.
Masalah transportasi. Nah, sekarang.
Pertanyaannya adalah apakah.
Yang sudah disediakan oleh kota.
Ini bisa membuat orang untuk.
Menjadikan sepeda sebagai alat transportasi.
Gitu, karena minatnya sudah ada.
Temennya gitu ya kan biasanya orang kalau ngelihat.
Untuk mulai sesuatu tuh harus lihat.
Juga orang lain melakukan sesuatu, oh mereka bisa.
Itu juga sudah ada saat ini. Nah.
Sekarang yang memang perlu di-push adalah.
Tentang peraturan mengenai sepeda ini.
Peraturan tuh bukan masalah.
Sepeda ya. Jadi harusnya.
Peraturan yang nanti misalkan.
Ada peraturan baru yang keluar.
Harusnya lebih mengakomodir.
Yang kebutuhan pesepeda.
Ini sebenarnya tidak hanya satu atau tunggal.
Gitu ya. Kalau dibilangnya.
Ya, sekarang pesepeda hanya untuk
Rekreasi, ya sebenarnya mereka mau beli sepeda.
Untuk kebutuhan apa pun itu haknya mereka.
Untuk pakai sepeda itu untuk.
Melakukan apa pun yang kegiatan.
Mereka lah gitu. Nah, itu kan.
Ada yang beli untuk.
Rekreasi, ada yang beli shifting untuk transportasi.
Juga banyak yang juga.
Menjadikan sepeda itu sebenarnya moda transportasi.
Mereka untuk mencari uang.
Kurir sepeda gitu kalau misalkan.
Mungkin teman-teman di kota-kota.
Udah tahu atau ada yang belum tahu.
Kita punya banyak.
Operator kurir sepeda yang
Nganter barang, nganter makanan pakai sepeda.
Mungkin yang sering lihat di jalan.
Kemudian ibu-ibu jamu.
Bahkan di kampung-kampung kota itu sebenarnya.
Sepeda ini dipakai untuk.
Transportasi andalannya perempuan dan
Anak. Baik ke sekolah.
Maupun belanja ke pasar.
Gitu. Jadi hendaknya.
Nanti ada peraturan baru yang
Untuk mengakomodir si para.
Pesepeda ini yaitu yang untuk memenuhi kebutuhan.
Mereka. Jadi bukan membatasi gerak.
Mereka. Kalau sekarang kita punya.
Kedua, tahun 2009.
Tentang di mana sebenarnya.
Memprioritaskan pejalan kaki.
Dan pesepeda di ruang jalan.
Tapi kenyataannya kan.
Tidak gitu. Nah.
Banyak dipakai sama tukang jualan.
Ini yang dulu memperjuangkan.
Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2000.
Belum ada gitu kan.
Bentuknya seperti apa, terus juga.
Masih belum jelas begitu ya.
Hak hak untuk para peserta.
Yang harus sekarang diperhatikan.
Pemerintah dan juga warga bahwa.
Sebenarnya jalan itu bukan hanya.
Milik kendaraan bermotor.
Pribadi saja, tapi ada pesepeda.
Di situ dan juga ada pejalan kaki.
Oke, tapi juga nampaknya kalau kita lihat aturan-aturan.
Khususnya untuk bersepeda.
Udah digodok nih.
Oleh Kementerian Perhubungan juga, oleh Pemprov DKI.
Jakarta, bahkan nanti kabarnya akan ada denda.
Kalau misalnya melanggar aturan pesepeda.
Tapi kita lihat ya, semoga ini bukan.
Jadi apa namanya, bukan jadi.
Latah-latah semata gitu. Mungkin akan.
Bisa diteruskan sampai nanti setelah pandemi.
Supaya tetap hidup sehat. Tapi saya.
Masih akan tanya-tanya dengan ketiga narasumber saya.
Jadi jangan ke mana-mana, tetaplah.
Anda kembali di
Di masa corona, masih dengan tiga narasumber.
Saya tadi ada Dr. Andi.
Ada Mbak Fani dari ITDP dan juga.
Mas Putut dari komunitas Bike to Work.
Saya ke Mas Putut sekarang.
Ke depannya akan ada denda, akan ada.
Hal-hal yang dibuat.
Aturannya untuk para pesepeda. Nah.
Gimana kemudian nantinya untuk menghindari
Hal hal yang seperti itu, hal hal yang tidak diinginkan.
Kan banyak nih newbie sekarang, Mas.
Tips and triknya untuk
Memulai bersepeda seperti apa?
Gini Mbak Sulfa, pedomannya adalah.
Bahwa kita harus pahami dulu.
Bersepeda itu banyak sekali kebaikan.
Maka kita harus lakukan dengan
Cara-cara yang baik. Ada tiga hal.
Ajakan saya kepada masyarakat luas yang
Menggemari kegiatan bersepeda untuk tujuan.
Apa pun di jalan raya.
Maka niatkan selalu yang pertama.
Membuat kegiatan bersepeda ini membuat.
Kita menjadi celaka dan membuat.
Orang lain menjadi celaka karena.
Cara kita bersepeda, itu yang pertama.
Caranya bagaimana? Patuhi aturan lalu lintas.
Kemudian pada dasarnya.
Semua orang ingin dihormati.
Pada dasarnya semua orang ingin dihargai.
Maka ketika kita bersepeda, yang
Mungkin saja akan berinteraksi dengan pengguna.
Jalan yang lain, maka satu hal yang harus.
Kita lakukan adalah harus tetap.
Menghormati dan menghargai pengguna jalan.
Yang lain. Yang ketiga, sekarang.
Ini kita di masa pandemi, maka.
Ketika kita bersepeda untuk tujuan.
Mohon dengan hormat. Selalu niatkan.
Pada diri kita. Jangan sampai kita
Tertular COVID dan jangan.
Sampai kita menularkan COVID-19.
Caranya adalah patuhi.
Bagaimana saat kita bersepeda?
Silakan mampir ke sosmednya Bike to Work.
Kita sudah banyak sekali publikasi.
Tentang protokol kesehatan.
Untuk bersepeda di masa pandemi.
Ini baik melalui poster maupun.
Melalui video. Itu saja, Mbak.
Ikutin itu, insya Allah kebaikan-kebaikan.
Bersepeda dengan cara-cara yang baik.
Ini akan kita dapatkan dan kita akan.
Bersama-sama memutus mata rantai.
COVID-19 dengan kondisi.
Kesehatan masyarakat yang luar biasa bugar.
Ya, saya setuju. Tujuannya.
Baik, harusnya dilakukan secara baik.
Juga ya, apalagi bersepeda.
Mbak Fani, kalau dari sisi edukasi pengguna.
Transportasi, seperti apa harusnya pemerintah?
Kemudian kalau tadi bike to work udah.
Baik banget nih, bikin meme, bikin.
Edukasi, sosialisasi di Instagram.
Di sosial medianya segala macam.
Untuk teman teman pesepeda.
Tapi karena di lapangan nyatanya masih ada penyalahgunaan.
Contohnya kayak trotoar yang digunakan.
Pesepeda atau mungkin motor.
Yang justru menggunakan jalur sepeda.
Gimana edukasi yang baik dan juga
Sebenarnya kalau tapi saya.
Klarifikasi dulu kalau trotoar itu boleh dipakai.
Oleh pesepeda. Kalau
Tidak ada jalur sepeda gitu. Jadi.
Nggak masalah sebenarnya.
Kalau misalkan gini, kalau.
Pemerintah adalah ingin.
Kita punya pesepeda yang.
Banyak gitu ya.
Berarti yang harus.
Jadi fokus adalah bagaimana cara.
Mengundang para pesepeda ini untuk.
Mau bersepeda di kota. Kemudian kalau
Ngomongin masalah keamanan.
Sebenarnya apa pun yang.
Disematkan ke dalam.
Ke fisik pesepeda ya.
Mau disuruh pakai helm, mau disuruh pakai.
Baju besi dari atas sampai bawah.
Atau ditubruk atau apa, pasti.
Tetap mereka yang akan dapat.
Lebih banyak cedera.
Dan sebagainya. Ya, jadi.
Peran pemerintah di sini adalah menyediakan infrastruktur.
Yang bisa mengamankan mereka yaitu.
Jalur sepeda yang.
Terpisah dari jalan raya.
Atau jalan kendaraan.
Tadi. Lebarnya pun harus.
Disesuaikan dengan karakteristik.
Para pesepeda itu sendiri. Jadi jangan.
Ambil satu contoh pesepeda.
Yang kecepatannya mereka bisa ngebut.
Sampai 30 km per jam.
Kemudian jadinya dibikinnya hanya.
Untuk satu pesepeda aja gitu.
Lebarnya misalkan gitu ya.
Kan kita punya banyak pesepeda.
Yang tadi saya sebut, ada yang.
Mau santai jalannya, ada yang.
Mau ke kantor.
Buru-buru ada yang jualan.
Gitu. Jadi ketika nanti bikin.
Infrastruktur itu ya harus.
Untuk mengikuti kebutuhan.
Dari para pesepeda ini sendiri gitu.
Jadi peran pemerintah.
Di sini sebenarnya lagi sangat penting sekali.
Untuk bisa menjamin.
Keamanan dan keselamatan.
Pesepeda selain pesepeda itu sendiri.
Juga menjaga dirinya lah.
Balik lagi itu yang saya tekankan.
Keamanan dan keselamatan.
Dari pemerintah dulu.
Apalagi udah ada undang-undangnya.
Di mana prioritas itu harusnya.
Pejalan kaki dan pesepeda dulu di
Jalan raya karena yang paling rentan.
Coba diimplementasikan dulu.
Kemudian baru kita ngomongin masalah.
Sanksi dan sebagainya. Lalu.
Kayaknya kalau ngomongin denda atau
Sanksi masih kejauhan gitu ya.
Ya, tapi infrastrukturnya masih
Minim, kemudian jaminan untuk.
Para pesepedanya belum ada gitu.
Tapi kalau di luar soal, oke, kalau di luar soal.
Infrastruktur yang mungkin.
Belum ini mungkin orang masih.
Sepedahan di wilayah dekat rumahnya.
Gitu atau di jalur khusus sepeda beneran gitu.
Tubuh orang berbeda nih. Saya ke Dokter Andi.
Kapasitas tubuh orang berbeda-beda.
Artinya olahraga pun juga bukan perkara.
Mudah kalau dilakukan bersama-sama seperti.
Yang banyak belakangan dilakukan.
Bagaimana kemudian kita menyadari kekuatan
Fisik supaya siap sepedaan.
Ya, jadi saya setuju sekali dengan.
Tadi yang disampaikan Mas Putut ya, bahwa.
Kita berolahraga, bersepeda.
Itu untuk sehat, supaya untuk bugar.
Dan yang paling penting adalah.
Kita tuh seperti apa gitu. Justru.
Kita berolahraga saking happy-nya.
Dan ketika seseorang overtraining.
Itu justru imunitasnya akan turun.
Gitu. Jadi itu yang.
Benar-benar kita khawatirkan.
Yang benar-benar bersepeda itu.
Tujuannya untuk olahraga karena kan.
Lebih banyak ya bersepeda untuk.
Ke kantor gitu untuk transportasi.
Tapi banyak sekarang yang.
Benar-benar bersepeda itu untuk berolahraga.
Dan justru di situ malah kebut-kebutan.
Yang perlu diingatkan.
Adalah jangan sampai kita overtraining.
Artinya demam sepeda ikut ikutan.
Latah boleh, tapi
Tetap harus ingat karena kita lagi di masa pandemi.
Ingat protokol kesehatan, pakai masker.
Tahu diri kita sendiri.
Tahu batas diri kita sendiri.
Kalau capek beristirahat gitu ya intinya ya.
Dan juga sadar dengan masyarakat.
Sekitar, artinya kita bertransportasi.
Dengan sepeda ini tidak sendirian.
Orang orang yang menggunakan transportasi publik.
Lain yang juga kita harus berbagi ruang dengan mereka.
Oke baik, terima kasih banyak.
Dr. Andi Kurniawan, dokter spesialis kedokteran olahraga.
Terima kasih juga Fani Rahmita.
Development Policy dan juga Mas Putut.
Sudaryanto, terima kasih banyak.
Ketua Komunitas Bike to Work Indonesia.